Pada saat dilakukan upaya paksa, dalam hal ini adalah penegakan hukum, penangkapan terhadap dua orang yang diduga pelaku, dan kemudian